Untuk mengungkap kasus itu.
Propam sudah melakukan.
Dari pihak korban.
Maupun anggota itu sendiri.
Memang ada percakapan.
Di dalam percakapan itu.
Setelah dicek dan dilakukan.
Pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Inisial G ini terbukti.
Dan katanya sudah lama dan.
Kami dengar sampai
Sejak tahun 2000.
Tidak, dari pertengahan.
Kami juga dengar.
Bahwa kemarin ada pemeriksaan.
Atau di Polres Toraja Utara saya atau bagaimana?
Dari hasil pemeriksaan urin.
Yang dilakukan oleh Propam terhadap
Saudara G memang hasilnya.